Selain Rizik Syihab, sejumlah tokoh aksi bela Islam akhir tahun lalu hari ini juga turut dipanggil dalam kasus yang sama.
Di antaranya Ketua Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI, Bachtiar Nasir.
Ketua GNPF MUI Bachtiar Nasir tiba di Polda Metro Jaya didampingi pengacaranya Kapitra Ampera.
Bahtiar membantah ada pertemuan membahas makar dengan sejumlah tokoh seperti Rachmawati Soekarno Putri.
Menurut Bahtiar, ia memang pernah menghadiri undangan Rahmawati, namun terkait haul atau ulang tahun Universitas Bung Karno. Saat itu saya diundang sebagai pembicara pada haul Bung Karno di Universitas Bung Karno.
Yang inisiasi, pokoknya itu ada acara Haul Bung Karno, saya hadir, kemudian ingin mendengarkan, dan acaranya juga di aula kampus.
Acaranya ya mendengarkan, kemudian saya diminta membuat statement. Ya saat itu saya cerita tentang saya orang luar Batam dan ada penggusuran kayak begini gitu.
Selain itu ada lagi nggak Pak terkait konstitusi atau Pancasila atau apa gitu yang disampaikan Bapak?
Oh, saya tidak bicara soal itu.